Presiden Joko Widodo akan bertolak ke Solo, Jawa Tengah pada sore ini.
Untuk melayat besannya Didit Supriyadi.
Presiden mengatakan mengetahui kepergian almarhum.
Tadi pagi dari putranya Gibran Rakabuming Raka.
Jokowi juga mengatakan sempat menjenguk almarhum pada pekan yang lalu.
Di Rumah Sakit Muwardi, Solo, Jawa Tengah.
Ya kemarin kan jenguk di rumah sakit.
Udah sakit agak lama.
Dari Gibran tadi pagi. Gibran di.
Besan Presiden Jokowi, Didit Supriyadi meninggal dunia pada Selasa pagi.
Di Rumah Sakit Muwardi Solo.
Ayah Selvi Ananda itu meninggal karena sakit.
Didit Supriyadi, mertua putra pertama Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka,
Sempat dirawat selama 2 pekan di RSUD Dr. Muwardi, Solo, Jawa Tengah.
Besan Presiden Jokowi itu tercatat sudah menjalani perawatan intensif.
Sejak 10 Maret lalu.
Kasubag Hukum dan Humas RSUD Dr. Muwardi, Eko Haryati, menjelaskan.
Didit meninggal dunia sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dan sempat dijenguk besannya.
Joko Widodo pada Jumat lalu.
Penyakit kita tidak berani karena itu hak pasien.
Ada pesan khusus dari beliaunya ya.
Biasa menjenguk saja. Di Cendana 2, ruang VVIP Cendana 2.
Terkait Pak Jokowi gimana, Bu?
Jokowi sudah pernah membesuk sekali ya, pada liburan kemarin hari Jumat yang kebetulan.
Sebelum dipulangkan, jenazah terlebih dahulu dimandikan.
Dan sekitar pukul 12 waktu Indonesia.

Menuju rumah duka di Perum Harmoni 2, Kutai Barat, Sumber, Bajasari, Solo.
Pihak keluarga sudah menyiapkan proses pemulangan jenazah.
Termasuk membuat tenda untuk para pelayat.
Sejumlah petugas dari TNI dan polisi sudah berada di lokasi untuk pengamanan.
Jenazah mertua Gibran ini rencananya akan dimakamkan pada Rabu siang.
Sedangkan Jokowi sendiri direncanakan akan ke Solo Selasa malam ini.